Adek baru pulang dari Bangko beli pampers Geva keponaan saya.
itu jam enam belas dua puluh lima
Terus padahal nomor mendiang tidak pernah checklist satu.
Terus tiba-tiba centang biru dua.
Sudah dibaca, di read.
Kemudian saya tunggu tunggu balasan, tidak ada balasan.
Akhirnya saya telepon jam 16.
Diangkat berdering.
Terus, kenapa bang, saya bertanya.
Nanti ya dek, nanti abang kabari lagi.
Itulah yang terakhir, yang mulia.
Itu yang terakhir.
Apa itu 16.30 saudara sempat berkomunikasi dengan korban ya?
Terus sampai akhirnya jam berapa saudara mendengar kabar bahwa korban sudah meninggal dunia?
Kemudian mendengar kabar.
Sebelumnya saya nelfon lagi sekitar jam 9 malam.
Tapi sudah tidak masuk.
Saya chat pink P gitu tidak checklist satu.
Terus saya mendengar kabar tiba-tiba sekitar jam 10 malam.
Adik Depi nelpon saya sambil menangis.
Kak, kak, abang ditembak, Kak.
Terus saya bertanya.
Ditembak kayak mana?
Terus abang sekarang di mana, Dek?
Mendengar itu saya langsung menangis yang.
Baik, selanjutnya sebagaimana tadi diceritakan oleh Pak Hutabarat, Pak.